Ya, kalau tadi kita melihat tanggapan dari pimpinan KPK.
Dan juga menyerahkan amanatnya kepada Presiden.
Berkaitan dengan beberapa hal termasuk soal revisi Undang-Undang KPK.
Dan mungkin proses seleksi capim KPK yang sedang berjalan.
Dan sudah selesai dan sudah dipilih oleh Komisi tiga.
Oleh Bang Arsul Sandi dan juga kawan-kawan.
Nah, memang sejak awal nama capim KPK ini sudah menuai kontroversi pilihan dari Jokowi.
Termasuk nama Firly Bahuri.
Yang memang diduga melakukan pelanggaran etik.
Sehingga kemudian menuai kritikan dan juga polemik.
Saya ingin tanya ke Bang Arsul dulu deh kalau begitu.
Bang Arsul, soal nama pimpinan KPK yang sudah dipilih oleh Bang Arsul.
Dan juga kawan kawan di Komisi tiga.
Ini sebenarnya berdasarkan apa, Bang?
Karena rumornya begitu banyak sampai kemudian ini jangan-jangan hanya sekedar.
Selera politik dari Komisi 3 saja begitu.
Gimana bang?
Begini, kami dari awal sudah sepakat bahwa.
Ada tiga parameter dasar yang kita jadikan.
Acuan referensi untuk memilih.
Apa itu tiga parameter dasar?
Pertama tentu ya memang integritas.
Yang kedua adalah kompetensi.
Dan yang ketiga adalah leadership ability.
Nah, tentu kalau yang soal kompetensi.
itu kompetensi yang penting
itu kompetensi yang penting
Kita ngelihat buktinya gampang.
Karena itu hal yang tidak kontroversial atau positif saja.
Integritas ini masalahnya.
Begitu kita melihat integritas.
Kan ada isu yang terkait dengan Pak Firly lah misalnya.
Kemudian kan kami ini kan sebelum memulai proses uji kelayakan.
Kami kan bertemu dengan pansel secara tertutup.
Itu kita dalami betul.
Belum pernah di Komisi 3 kita rapat dengan pansel itu.
Hampir 4 jam itu belum pernah.
Dan itu hasilnya integritas itu tidak ada masalah.
Hasilnya adalah dari apa yang disampaikan oleh pansel.
Bahwa pansel menyampaikan ini ada laporan.
Ada persoalan begini.
Tapi pansel tidak mendapatkan supporting evidence.
Supporting evidence itu apa misalnya?
Ini kan ada dispute.
Ada perbedaan keterangan antara yang disampaikan oleh teman teman.
Termasuk para komisioner KPK.
Dengan apa yang disampaikan oleh Pak Firly.
Nah, kita itu kan lihat itu yang paling gampang untuk menilai itu kan.
Mana sih dokumennya?
Misalnya surat teguran atau panggilan.
Itu tidak ada?
Itu kan tidak ada yang kemudian.
Sampai kalau kepada pansel ada beberapa.
Tapi kalau kepada DPR tidak.
Nah, karena itulah kemudian kami ketika pertama kali berapat.
Itu mengatakan okelah kita coba kasih kesempatan kepada teman teman elemen masyarakat sipil.
Mas Donald dan kawan kawan.
Cuman kan teman teman ini belum apa apa kan sudah suudon dulu sama DPR.
Bahwa percuma saja, useless, nggak ada gunanya.
Kasih masukan kepada DPR.
Pasti itu untuk formalitas saja.
Karena dalam pikiran teman-teman ini.
Sudah dari awal mengatakan bahwa DPR itu sudah punya formasinya.
Kalau sudah punya formasinya kami nggak voting.
Tadi malam kan kami nggak voting.
Oke, jadi yang terpilih ini bukan skenario.
Jadi yang ingin saya sampaikan.
ini enggak ada skenario ini ya bang
Ada skenario yang kami sampaikan adalah.
Ini satu contoh lagi ya.
KPK kan selama ini lebih senang termasuk komisionernya itu bicara di ruang publik.
Di teras KPK, di Twitter, tapi tidak sampai kepada barangkali presiden dan kepada DPR.
Baru kemudian pada hari Rabu sore.
Komisi 3 menerima surat dari KPK.
Terkait dengan dua capim ya.
Pak Firly dan Pak Yohanes Tanak ya.
Kan kita ingin menunggu juga.
Wah, ini barangkali ada supporting dokumen atau supporting evidence.
Yang kita lebih heran lagi adalah suratnya diklasifikasi rahasia tapi isinya dikonpreskan.
nah kan kita bingung gitu loh
Nah, ini yang kemudian.
Lah kan kami di Komisi.
Tiga tidak bisa dong kemudian melihat validitas.
kalau tidak ada bukti begitu ya

Sampaikan karena Pak Firly-nya juga kita dengar, kita juga bisa saksikan di televisi, itu juga didalami, sudah dijawab, di clear, jawabannya bagi kita juga make sense, nggak ada bukti yang sebaliknya.
Kita anggap tidak ada masalah. Tidak terbukti lah.
Tidak terbukti. Saya ke Bang Donald Faris. Tidak terbukti, tidak ada supporting evidence-nya untuk nama Irjen Firly.
Catatan ICW sebenarnya seperti apa dan apakah Anda surprise tidak dengan pilihan ini? Apakah sudah dari awal sudah ini sudah predicted sekali sebetulnya?
Ya, begini, kan memang ada dua kamar dalam proses seleksi.
Kamar politik di DPR, ini kamar yang saya yakini semua orang sudah paham, memang alat ukurnya akan menggunakan alat ukur politik.
Ada subjektivitas yang kuat untuk menilai di situ.
Alat ukur yang agak lebih, dalam proses seleksi yang kamar yang kedua yang lebih agak terukur itu sebenarnya yang ada berada di wilayah pansel.
Nah, kami sebenarnya mengkritik pansel dan juga mengkritik pimpinan KPK sesungguhnya dalam proses seleksi ini.
Sejak awal kami sudah sampaikan kepada pimpinan KPK pada waktu itu agar kemudian declare dan memperjelas soal dugaan pelanggaran etik Irjen Pol Firly.
Sebab pelapor salah satunya adalah ICW di dalam kasus dugaan pelanggaran etik, dan ini adalah proses yang sudah lama dilakukan.
jadi ini adalah proses yang sudah lama dilakukan
Icw jauh sebelum beliau mendaftar menjadi calon pimpinan KPK dan pada saat menjadi deputi pada saat waktu itu.
Nah, tetapi kemudian saya pikir ini adalah bergeser sedikit ke wilayah antar kelembagaan.
Kami tidak mendapatkan penjelasan yang komprehensif dari pimpinan KPK terkait dengan pemeriksaan yang bersangkutan di internal KPK.
Tapi kami menduga yang terjadi adalah KPK menjaga relasi kelembagaan.
Dengan memberikan opsi.
Kepada Polri, apakah kemudian akan melantik, akan menarik atau internal KPK menjatuhkan sanksi kepada yang bersangkutan.
Saya yakin Pak Arsul juga pasti mendengar itu.
Nah, konteks ini yang dijaga oleh KPK, relasi kelembagaan, sehingga pada akhirnya seperti yang disampaikan oleh Pak Alex, tidak ada putusan terhadap yang bersangkutan.
Menggantung prosesnya di pemeriksaan internal.
Sebab pimpinan KPK lebih menjaga relasi kelembagaan untuk memulangkan.
Baik baik yang bersangkutan.
Tapi kemudian menjadi masalah, menjadi problem di kemudian hari.
Manakala yang bersangkutan justru diusulkan oleh kepolisian untuk menjadi calon pimpinan KPK.
Polemiknya justru muncul di situ.
Tapi kalau bukti berarti betul dong ada Bang Tidak ada buktinya.
Bukan berarti tidak ada bukti.
Sekali lagi yang terjadi adalah bukti ada.
Tapi di level pimpinan tidak memberikan putusan.
Itulah kritik kami kepada pimpinan.
Persoalannya itu adalah kan kita itu juga sedikit banyak menilai keadaan.
Misalnya teman teman ini menyampaikan bahwa terkait dengan bertemunya Pak Firly dengan Pak TGB itu.
Kan teman-teman mengatakan itu ada pertemuan.
Nah, kita ada pengertian pertemuan.
Pertemuan itu apa sih?
Kalau orang kemudian sengaja meng-arrange bertemu.
Kalau ini bertemu di satu ruang terbuka.
Tidak kemudian salah satu.
Pihak itu yang menginisiasi dan segala macam.
Apakah itu bisa dikatakan ada pertemuan?
Pak Firly mengatakan bahwa saya bertemu.
Tapi saya tidak mengadakan pertemuan.
Nah, yang kemudian saya lihat.
Saya tidak membela Pak Firly.
Tapi saya hanya ingin mengajak make sense.
Yang dipersoalkan itu misalnya Pak Firly menggendong anaknya Pak TGB yang kecil 3 tahun.
Saya tahu persis karena saya pernah memimpin ya tim Komisi 3 ke Polda NTB.
Ketika beliau itu memimpin itu dibentuk yang namanya polisi anak-anak.
Kebetulan waktu itu ada upacara dan saya yang jadi inspektur upacara di depan polisi anak-anak.
Kelihatan sekali bahwa passionnya terhadap anak ini agak barangkali di atas rata-rata lah.
Paling nggak di atas saya lah di itu.
Nah, ini yang hal-hal seperti ini yang kemudian kita lihat.
Kebetulan sosok Pak Firly ini karena beliau dari kepolisian pernah jadi Wakapolda.
Rata-rata memang kami kenal, kami ini tahulah.
Kalau Kapolda atau Wakapolda ini itu kira kira seperti apa kira.
Sedikit banyak ada informasinya juga.
Segala saya juga kamu tanya.
Kalau begitu catatan ICW untuk nama Firly ini masalah integritasnya apa saja?
Silahkan beberkan nanti di depan Bang Arsul juga agar kemudian kita juga bisa saling berdiskusi soal itu.
Kami break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita lanjutkan dialognya. Saya langsung ke Bang Donald Faris.
Silakan Bang Noel tanggapi apa yang tadi dikatakan oleh Bang Arsul soal nama tersebut, Irjen Firly.
Itu hanya satu dugaan peristiwa yang mengandung coy.
Mengandung dugaan ke arah pelanggaran etik.
Saya masih menyebut dugaan karena memang.
Sampai dengan putusan pimpinan KPK hingga beliau dipilih juga itu belum firm.
Kita belum membaca surat dari putusan itu.
Nah, tapi menurut saya ada bagian bagian lain yang lebih konkret dan lebih detail yang tidak mungkin saya sampaikan di forum ini.
Termasuk juga tidak mungkin juga disampaikan kalau Bang Asrul menyampaikan di lampirannya tidak bunyi atau tidak detail.
Juga karena memang ada informasi informasi yang sifatnya rahasia.
Maka dari itu, itu yang membuat kemarin.
Pimpinan KPK menawarkan kepada pansel untuk datang kepada KPK.
Saya tanya, apa konteksnya menawarkan kepada pansel?
Ternyata memang ada alat bukti, video, rekaman yang memang tidak boleh disebarluaskan secara sembarangan ke publik.
Nah, KPK menjaga prudent itu.
Maka kemudian ditawarkan kepada pansel.
Diajak, disurati dengan baik-baik.
Untuk diperlihatkan itu.
Sehingga pansel harapannya adalah pansel bisa berkeyakinan hati bahwa ini bukan rumor.
Ini adalah fakta, adalah informasi yang bisa dipertanggungjawabkan poinnya oleh KPK.
Karena barang-barang ini tidak bisa dibawa keluar.
KPK menjaga itu.
Kira-kira seperti itu.
Tapi itu yang tidak pas menurut saya.
Yang saya sampaikan kan begini.
Pansel ini subordinasinya presiden, bukan subordinasinya KPK.
Jadi kalau dalam etika kelembagaan mestinya adalah.
Pimpinan KPK tetap harus menempatkan diri sebagai pada posisi yang sejajar dengan pansel dengan mengatakan.
Ini loh saya punya masukan, saya minta waktu untuk bertemu, tempat terserah apakah di tempat pansel.
Atau kami akan berterima kasih kalau pansel juga yang bisa ke tempat kami.
Tapi harus seperti itu.
Ini yang saya melihat nih.
Karena saya harus bertanggung jawab juga.
Karena saya memilih beliau-beliau juga kan pada 4 tahun yang lalu.
Ini memang ada gaya gaya komunikasi yang nggak pas menurut saya.
Nah, ini yang juga bagi teman-teman yang jadi apa, yang mau jadi pejabat negara ini harus.
Contoh nggak pas itu misalnya.
Kan tadi dipersoalkan presiden nggak ini. Ketemu Pak Jokowi itu menurut saya hal yang paling gampang.
Karena Abang Arsul mudah berkomunikasi dengan beliau.
Kan.
Misalnya nggak bisa gitu kan, termasuk beliau-beliau kan ada Mas Teten katakanlah.
Ada Mas Alex Lai, ada Mas Ifdhel Kasim, itu semua bisa dipergunakan.
Bahkan Pak, biasanya kalau kami itu kan misalnya melalui Pak Pratikno, itu juga itu ada.
Persoalannya kan begini, di satu sisi pengen ketemu, habis itu misalnya ada pimpinan KPK nge-tweet.
Tweetnya adalah KPK under attack DPR.
Presiden ke mana?
Persis dia seorang pejabat negara, tetapi tweetnya lebih hebat daripada tweetnya teman-teman masyarakat sipil.
Atau teman-temannya Mas Donald di ICW.
Itu nggak boleh.
Nge-tweet lagi, DPR dan pemerintah kurang adab begitu loh.
Ini masa pejabat negara kok begini tweetnya begitu loh.
Nah ini kan tentu kan kemudian kami yang di DPR juga jadi resisten, saya tidak tahu persis apakah kemudian.
Apa yang di.
Istana lah, mungkin Pak Jokowinya enggak, tapi juga melihat ini kok begini gitu loh.
Sekarang pernyataan pimpinan KPK bertiga konferensi pers hari ini mudah-mudahan direspon secara positif oleh presiden.
Ada ruang bertemu, mudah-mudahan kalau presiden punya waktu bertemu dengan pelawak, bertemu dengan penyinden.
Mudah mudahan dengan KPK ada waktu presiden untuk itu.
Ini soal negara.
Kami selalu menekankan bahwa presiden punya interest untuk membangun ekonomi Indonesia lebih baik.
OECD, PRC, Transparansi Internasional selalu menjadikan alat ukur pemberantasan korupsi sebagai instrumen untuk menilai apakah negara itu layak dan baik untuk investasi atau tidak.
Nah, Presiden menurut saya penting untuk melihat ini karena ketika dunia internasional merespon menjadi negatif terhadap kondisi kekinian dengan Indonesia.
Ini juga akan berdampak kepada pemerintahan, legitimasi beliau. Beliau kan penerima Bung Hatta Anti Corruption Award.
Nah, menurut saya ini penting direspon. Mudah-mudahan direspon positif oleh Presiden sehingga ada waktu yang konstruktif, yang positif untuk membahas kondisi kekinian di KPK.
Bang Arsul, kita break lagi. Kita sedikit lagi kita akan bahas bagaimana kemudian masa depan KPK setelah ini, Bang Donald juga Bang Arsul di bawah, karena biar bagaimanapun sudah terpilih, pimpinan KPK ini dipilih oleh Bang Arsul dan juga kawan-kawan di Komisi 3.
Di tengah polemik ini, seperti apa kemudian KPK ke depan, apalagi di internal juga tampaknya bergejolak ini Bang Arsul, di internal KPK.
Kita bahas usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita lanjutkan diskusinya meskipun tadi berlanjut ketika lagi jeda begitu ya.
Kita lanjutkan lagi.
Bang Arsul, yang jelas ini sudah terpilih pimpinan KPK-nya oleh Komisi 3, sudah ada 5 dengan catatan-catatan tertentu, mungkin juga Bang Donald juga punya catatan secara pribadi.
Tapi yang jelas hari ini kita melihat ada gejolak, Bang Arsul, di internal KPK. Yang juga ini berkaitan dengan pimpinan yang telah dipilih Komisi 3.
Bagaimana nasib pemberantasan korupsi ke depan nanti ini?
Kami telah menyampaikan kemarin dan tentu secara informal juga kepada apa.
Teman-teman yang lima orang yang kami pilih itu bahwa hal hal yang terkait dengan gejolak internal yaitu mesti diikhtiarkan.
Sekali lagi diikhtiarkan dalam tahap pertama, kedua, ketiga, keempat dan seterusnya itu ya, itu secara bijak.
Dari hati ke hati harus ada dialog, ada apa.
Nah, tapi di satu sisi, itu satu sisi, di sisi yang lain kita juga berharap teman teman di KPK itu.
Karena bagaimanapun KPK itu adalah lembaga negara, berbeda dengan yang teman-teman di ICW yang memang orang bebas. Ya.
Yang namanya lembaga negara di posisi mana pun, bahkan menurut saya presiden sekalipun itu tidak kemudian bisa saya maunya ini dan itu yang harus terjadi, tidak bisa.
Ya, saya kira presiden pun memahami, punya kesadaran yang seperti itu.
Barangkali untuk mendeskripsikannya itu.
Karena bagaimanapun ini kan pada akhirnya kan menyangkut juga masalah politik. Apa yang disampaikan Presiden Obama itu?
Nah, jadi memang harus ada kompromi kompromi.
Kalau dalam bahasa saya orang Islam, dalam bahasa Islam itu beginilah.
Ada prinsip begini, ma la yutroku kulluh, la yutroku kulluh.
Kalau Anda menginginkan semuanya, tapi Anda tidak bisa memperoleh semuanya, maka jangan Anda tinggalkan semuanya.
Jangan kayak orang mutung. Kalau nggak gini saya nggak mau lah.
Jangan seperti itu gitu.
Mungkin saat ini kita hanya bisa memperoleh 4 atau 5.
Ya terus kita upayakan ya, dan jalannya tidak harus dengan konfrontatif menurut saya.
Itu yang saya rasakan selama di DPR seperti itu.
Tidak semua hal atau banyak hal bahkan yang saya kepenginnya seperti ini tapi tidak bisa terjadi di DPR.
Tapi tidak kemudian berarti.
Saya kehilangan semua hal yang saya inginkan, nggak begitu juga.
Sambil kita putarkan juga catatan-catatan kami yang sudah kami rangkum terkait dengan 5 pimpinan KPK yang sudah dipilih ini.
Silahkan Anda saksikan.
Saya ke Bang Donald, kalau begitu seberapa besar kemudian ini implikasinya terhadap pemberantasan korupsi ke depan dengan pimpinan KPK yang hari ini yang kemudian kita tahu.
Sampai hari ini bahkan prosesnya masih mungkin ada resistensi ya dari internal KPK sendiri atau mungkin dari publik.
kondisi seperti ini sesungguhnya sudah bisa dikawal
Kondisi seperti ini sesungguhnya sudah bisa kita prediksi sejak awal bahwa ketika ada kontroversi dalam proses seleksi pimpinan KPK.
Maka mungkin akan terjadi kontroversi sampai 4 tahun ke depan.
Turbulensinya akan kuat di situ.
Nah, saya tidak tahu apakah turbulensi itu sengaja diciptakan biar di dalam habis energinya.
Sehingga keluar juga tersisa energi untuk katakanlah melakukan proses hukum terhadap orang-orang yang melakukan kejahatan.
Korupsi sehingga energi di dalamnya habis untuk berkelahi.
Saya tidak tahu dan tidak punya kesimpulan soal itu.
Nah, tapi menurut saya tentu ini kerugian besar bagi kita.
Bagi internal KPK, bagi pemberantasan korupsi.
Dan juga bahkan kerugian besar bagi Presiden Jokowi.
Karena akan selalu terjadi upaya untuk membanding bandingkan.
Apa yang dilakukan oleh SBY selama satu tahun atau dua periode untuk menjaga KPK.
Dan apa yang terjadi di Pak Jokowi selama satu periode.
Bagaimanapun secara natural politik akan menilai itu.
Tapi bagi kami jauh lebih besar daripada asumsi dan penilaian politik.
Itu adalah bicara soal negara, bicara soal pemberantasan korupsi.
Komitkah kita untuk bekerja untuk memberantasan korupsi?
Apakah reformasi lembaga penegak hukum lain seperti kepolisian, kejaksaan itu?
Sudah dilakukan secara baik, maksimal dan benar.
Itu menjadi pertaruhan kita.
Hari ini kita melihat, Mas.
Mau dana DAK, dana alokasi khusus.
Belum lagi proyek pengadaan barang dan jasa.
Bahkan pengadaan Al-Quran pun dikorupsi.
Migas, kemudian dan lain-lain seterusnya.
Itu adalah korupsi yang benar benar real terjadi di publik.
Nah, KPK melakukan upaya itu, menyelamatkan uang negara.
Kemudian menindak orang orang yang melakukan kejahatan korupsi.
Menurut saya ini sudah fase klimaks barangkali.
Cuma itu bukan cuma KPK.
Polri juga melakukan juga.
Bahkan pengembalian kerugian negara yang dicapai oleh Polri lebih besar.
Oke, Bang Arsul terakhir.
Yakinkan lagi bahwa pilihan ini bukan skenario sejak awal.
Bukan paket yang sudah dipastikan.
Ya bagaimana kita mau mengatakan sejak awal?
Kan jarak antara dari 20 calon menjadi 10.
Kemudian diserahkan ke presiden.
Juga hal yang kemudian dari lama sehingga bisa kita rancang-rancang.
Tetapi kalau kami pada akhirnya memilih Irjen Firly.
Jujur harus saya katakan.
Dari segi kompetensi kami tidak meragukan.
Dari sisi performan waktu fit and proper test kemarin.
Ya paling well prepare memang Pak Firly, itu harus diakui.
Tinggal untuk mengakui dan kita membuktikannya, kita lihat bagaimana kinerjanya beberapa tahun ke depan.
Untuk lima pimpinan KPK.
Sudah dipilih oleh Komisi tiga.
Terima kasih banyak Bang Arsul.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Hadir.
Kita lihat seperti apa performa dari pimpinan KPK 5 tahun ke depan.
Baik, demikian Prime News malam ini.
Prime News juga bisa Anda saksikan lewat streaming di cnnindonesia.com.
Dan program Viral akan hadir sesaat lagi.
Saya Reinhard Sirait.